Inilah fenomena yang terlihat di bantaran rel kereta api di Petamburan, Tanah Abang, Jakarta Pusat setiap pagi.
Sebagian warga yang tinggal di wilayah itu memanfaatkan sinar matahari pagi untuk berjemur dan juga berolahraga.
Bukan hanya orang dewasa, sejumlah anak dan anak balita ikut berjemur serta berolahraga ringan.
Menurut warga, berjemur dapat meningkatkan suhu panas badan agar terhindar dari ancaman COVID-19.
Namun sebagian warga terlihat tidak menaati protokol kesehatan. Nah, jadi ya mudah-mudahan aja memang kalau udah kena panas katanya itu jauh dari apa? Kuman-kuman yang namanya virus-virus COVID itu, Pak. Pak, ini kan di pinggir rel nih, Pak ya. Ya. Nah, Bapak sendiri nggak khawatir takut ketabrak kereta atau gimana gitu? Ya, pas ada kereta ini kan ada yang jaga, pasti ditutup tit, itu kan ada bunyi peluit, kita pada minggir aja.
Kegiatan berjemur pada pagi hari dapat dilakukan dengan durasi maksimal 15 menit.
Bila tak memungkinkan berjemur, masyarakat dapat mengkonsumsi vitamin D sesuai dengan dosis yang telah dianjurkan oleh dokter.
Meski berdampak baik pada tubuh, kegiatan berjemur pada pagi hari hendaknya dilakukan di tempat aman dan.
Menaati protokol kesehatan.
Rizky Tiaryahya, Jakarta.